Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa Tin Zuraida, istri Sekretaris Mahkamah Agung Nur Hadi.
Tin diperiksa terkait penemuan uang 1,7 miliar rupiah di rumahnya pada April lalu oleh penyidik KPK.
Tin Zuraida yang juga bekerja sebagai PNS di Mahkamah Agung ini.
Datang ke KPK pada Rabu pagi bersama asisten rumah tangganya.
Ketiganya diperiksa sebagai saksi.
Tin diperiksa atas tersangka Dodi Arianto Supeno.
Dan akan dimintai keterangan mengenai temuan uang sebesar 1,7 miliar rupiah di kloset rumahnya.
Dan juga informasi terkait kasus permohonan peninjauan kembali ke mahkamah.
Yang didaftarkan ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.